Oke, Ini kita beralih ke informasi lain.
Ada yang menarik ini karena di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta Tangerang.
Ada sejumlah model yang memamerkan busana bermotif tradisional.
Rancangan tiga desainer ternama Indonesia.
Ini pertama kalinya fashion show di bandara.
Saya agak ini juga nih, apa penasaran di sebelah mananya di bandara mereka melakukan fashion show itu ya.
Oke, kita lihat aja yang satu ini.
Berkolaborasi dengan Ikatan Perancang Mode Indonesia atau IPMI.
Angkasa Pura II selaku pengelola Bandara Soekarno-Hatta.
Menggelar sebuah fashion show bertajuk Terminal 3 Fashion Show Rabu siang.
Dengan sentuhan tradisional dipamerkan di area boarding lounge terminal keberangkatan.
Dengan menggandeng tiga desainer ternama Indonesia.
Trihandoko, Dhani Satriadi, dan Melahyar.
Terminal 3 Fashion Show akan menjadi debut fashion show pertama di Indonesia yang bertempat di bandara.
Selain itu, eskalator yang dijadikan runway yang unik dan menarik.
Gerak juga menandakan kedinamisan insan muda yang terus berkarya dan membuat perubahan.
Satu rangkaian kegiatan campaign yang dilakukan oleh PT Angkasa Pura II.
Untuk mensosialisasikan keberadaan Terminal 3 yang sedang kita bangun ini.
Kali ini kita mengadakan kegiatan fashion show ya.
Tempatnya di Terminal 3, Bandara Soekarno-Hatta.
Ini merupakan kegiatan fashion show yang ada pertama kali mungkin di Indonesia barangkali ya.
Saat ini proses pembangunan Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta terus dikebut.
Dan direncanakan akan dibuka pada bulan Agustus tahun ini.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.